Untuk informasi selanjutnya, Saudara, dalam meningkatkan kemampuan dan kesigapan menghadapi bencana,
Palang Merah Indonesia memberikan pelatihan dan simulasi evakuasi korban kepada puluhan relawan siaga bencana berbasis masyarakat di Sukabumi, Jawa Barat.
Pelatihan ini dilakukan sebagai upaya untuk mencegah dan memberikan pertolongan kepada korban bencana.
Sekitar 60 relawan siaga bencana berbasis masyarakat atau SIBAT diberikan pelatihan kebencanaan oleh PMI Kabupaten Sukabumi bersama Atma Connect di daerah rawan bencana di Kecamatan Nyalindung dan Gegerbitung, Kabupaten Sukabumi, Jawa Barat.
Para relawan Sibat ini dibekali materi dan praktek penyelamatan pertolongan pertama dan manajemen posko bencana.
Selain itu, kecepatan memberikan laporan.
Melalui jaringan internet juga diberikan dalam pelatihan ini.
Materi pelatihan yang diberikan cara pertolongan dan evakuasi kepada korban bencana sebelum dibawa ke rumah sakit untuk mendapatkan perawatan.
Pelatihan ini digelar mengingat Kabupaten Sukabumi salah satu daerah rawan bencana, seperti longsor, banjir, tanah bergerak hingga gempa bumi.
Ini sebenarnya tujuannya itu dari pengembangan program pengembangan.
Model ketangguhan masyarakat dari bencana berbasis internet, Pak.
Jadi ini salah satu rangkaian kita melakukan latihan gabungan supaya Sibat ini sudah siap ketika ada terjadi bencana begitu.
Jadi diharapkan ke depannya itu anggota Sibat yang terbentuk itu mereka punya kemampuan yang mumpuni.
Yang mereka bisa merespon dalam kondisi, dalam situasi kebencanaan.
Kita tahu bahwa kedua daerah ini adalah merupakan daerah yang cukup beresiko dan memiliki potensi bencana, terutama bencana tanah bergerak dan juga gempa bumi ya.
Dari latihan ini ditargetkan para relawan mampu memetakan potensi bencana di lingkungannya masing-masing.
Serta mampu bertindak cepat saat bencana terjadi.
Tah rokona disumputkeun. Andres Muhtar, Kompas TV, Sukabumi, Jawa Barat.